Baguslah. Jadi saya bisa konsentrasi ngurusin Clara.
Kenapa kamu gak cepat nikahin Clara sama Raja?
Kamu nunggu apa lagi?
Gak ada manfaatnya loh kalau bertunangan berlama-lama.
Lagian kan biar tanggung jawabnya Clara juga bisa dibagi sama Raja sebagai suaminya kelak.
Perlu malu-malu sama saya. Saya tahu kok. Raja, ayolah. Ini sekarang saatnya kamu untuk move on.
Kamu harus melupakan Putri. Walaupun kenyataannya memang dia mirip sekali sama
Aku yakin, aku pasti berhasil nemuin bukti kebohongan Clara.
Karena saya sudah berhasil memenangkan gugatan cerainya.
Selamat jadi janda ya.
Udahlah Mas Roy, nggak usah sinis gitu ngomongnya.
Kita udah gak ada hubungan apa-apa lagi, kita sudah resmi bercerai.
Selamat siang, Pak.
Ya, siap. Bagaimana?
Saya sudah selesaikan semua masalahnya.
Baik, kalau begitu permisi, Pak.
Selamat ya, Cit.
Akhirnya kamu sekarang udah lepas dari beban berat hidup kamu selama ini.
Beban berat hidup itu apa maksudnya? Apa maksud?
udah udah ya ingat
udah udah ya ingat
Udah, ya. Ingat.
Saya sudah bukan istri kamu lagi, kamu juga udah bukan suami saya lagi.
Jadi nggak usah lah dikit-dikit tersinggung, dikit-dikit emosi.
Sekarang sudah nggak perlu, ya.
Tugas kita sekarang adalah jadi orang tua buat anak-anak kita, itu aja.
Dan satu lagi, Roy.
Mulai sekarang kamu gak usah ganggu Citra lagi.
Karena mulai sekarang juga Citra saya yang jaga.

Aku turut prihatin ya atas apa yang tengah menimpa kamu saat ini.
Baguslah. Jadi saya bisa konsentrasi ngurusin Clara. Clara? Oh iya.
Kenapa kamu gak cepat nikahin Clara sama Raja? Kamu nunggu apa lagi?
Nggak ada manfaatnya loh kalau bertunangan berlama-lama. Lagian kan biar tanggung jawabnya.
Clara juga bisa dibagi sama Raja sebagai suaminya kelak. Sekalian biar gak kumat lagi gangguan jiwanya si Clara.
Kalau sampai Andis tahu Clara itu anak kandungnya, gimana ya?
Enggak. Andis nggak boleh tahu. Aku udah
Kehilangan Citra, sekarang aku nggak mau kehilangan Clara juga. Andis nggak boleh tahu soal ini.
Hai Clara. Mau ngapain kamu ke sini? Pasti kamu mau nemuin Raja ya? Sayangnya orangnya lagi ke
Kantor tuh. Lagian kamu ngapain sih nemuin tunangan orang? Ya ampun, Clara.
Gitu dong sama aku. Aku ke sini pengen minta maaf sama kamu. Karena aku selalu berburuk sangka terus.
Maaf ya. Minta maaf. Gak akan pernah aku maafin orang yang suka fitnah aku.
Itu kan suara raja.
Raja bangun dong, Raja.
Raja bangun, Raja.
Eh, Clara, ini ada kamera loh.
Jahat banget sih kamu, Mona.
Clara, kamu tuh gak bisa dapetin Raja.
Dan dengan bukti ini,
Aku akan kasih tahu ke Raja kalau kamu itu nggak lumpuh.
Saya mau mengabarkan kalau pemilik peternakan sapi yang Bapak temuin kemarin itu.
Sekarang udah bekerja sama sama Pak Diego, Pak.
Katanya dia akan menawarkan rekan bisnis.
Dan nilainya juga jauh lebih tinggi daripada harga yang Bapak tawarkan.
pak diego jangan masalah
Lo ngapain?
kau bisa mengerti
Terserah gue dong mau datang kapan aja.
Gue mau tahu lu kerjanya bener apa enggak.
Udahlah, lo gak usah basa-basi.
Lo nyerobot bisnis peternakan sapi gue.
Soal itu, udah lo tenang aja.
Ya udah lo jangan salahin gue dong.